Seusai PON ke-20 Pekan Paralimpiade Nasional atau Papernas ke-16.
Akan segera digelar di Papua pada 2 hingga 15 November 2020.
Dengan mempertandingkan 12 cabang olahraga.
Ya, pesta olahraga nasional 4 tahun sekali bagi para penyandang disabilitas ini.
Pemirsa, diharapkan dapat melahirkan generasi baru atlet disabilitas.
Dari berbagai daerah di Indonesia.
Berlangsung di kota dan Kabupaten Jayapura.
Peparnas akan menggelar 12 cabang olahraga.
Di antaranya angkat berat, atletik, boccia, badminton, menembak, panahan, renang, dan sepak bola CP.
Segala persiapan pun terus dimatangkan dalam menyambut sekitar 3.300 atlet.
Dan official dari 33 provinsi.
Panitia bahkan mengklaim jika persiapan sudah mencapai 95%.
Meliputi persiapan upacara pembukaan, pertandingan,
Hingga akomodasi dan transportasi atlet.
Serta keamanan di sekitar venue acara. Ini yang
Menarik di Peparnas nanti, yang sangat menarik itu adalah kebijakan dari atau peraturan dari NPC Indonesia.
Yang menurut saya sangat membangun untuk atlet-atlet daerah, untuk regenerasi nantinya.
Kita para atlet yang sudah ada di, saya yang pernah mengikuti event-event di internasional.
Jadi kita dijadikan satu kelas dan hanya boleh turun di satu nomor.
Negara memberi kita fasilitas itu sangat luar biasa.
Cuman sekarang ini pemerintah daerah.
Yang sangat belum masih.
Belum mengerti kita.
Seperti daerah-daerah yang terpencil.
Banyaklah, nggak perlu saya sebutkan di sini.
Nanti kalau saya sebutkan di sini jadi salah saya.
Provinsi-provinsi itu masih jauh untuk mau menggandeng tangan NPC.
Untuk bisa berprestasi di paling nggak di nasional dulu lah.
Untuk itu, ia mengapresiasi keseriusan penyelenggara.
Dalam mempersiapkan fasilitas ramah disabilitas.
Mulai dari kedatangan para atlet di bandara,
Hingga kebutuhan akomodasi dan transportasi.
Yang telah disesuaikan dengan kebutuhan para atlet.
Protokol kesehatan pun akan berjalan ketat.
Sebagaimana pelaksanaan PON 20 belum lama ini.
Dan akan terus dievaluasi serta ditingkatkan.
Guna mencegah penularan COVID-19.